Gue mesti telepon Mondi nih.
Mondi lagi ngapain sih?
Telepon gue kok udah diangkat.
sebenernya gue juga udah keluar sih dari gx tiga
Tadi tuh Abah ngizinin aku untuk pergi sama kamu.
Karena Abah pengen aku untuk bujuk kamu nggak balapan lagi.
Terus kamu bujukin aku gitu?
Ya jujur untuk kali.
Aku juga ngerasain apa yang abah kamu rasain.
Dan aku nggak mau ngeliat kamu celaka lagi.
Gue mesti nyusul Abah ke sana.
Halo? Hah? Siapa yang bilang? Iya, Boy. Aku tuh dengar sendiri ceritanya dari Raya. Kalau kita nggak
Bertindak, takutnya abahnya Raya itu kenapa-napa. Kayaknya kita harus cepet-cepet tolongin deh. Ya udah.
Yaudah, kamu bilang sama Raya yang tenang aja ya. Aku sama teman-teman langsung ke sana. Yaudah.
Yaudah, makasih ya, Boy. Oke. Teman-teman, kayaknya abahnya Raya butuh bantuan kita deh. Emang
Kenapa, Boy? Abahnya Raya dalam bahaya. Dan kemungkinan geng Black Cobra sama anak buahnya Kobar, mereka
Gabung. Dan rencananya mereka itu mau ngeroyok abahnya Raya. Gila tuh. Kalau gitu kita harus
Cepat tolongin abahnya Raya. Bener, Boy. Ini kesempatan kita buat ngasih tahu Black Cobra.
Kalau mereka tuh nggak bisa macem-macem. Ya udah, Be. Kalau gitu saya cabut ya, Be. Doain kita, Be.
Yaudah, girls, sekarang kita semua tenang dulu, oke? Boy nanti ke sini. Dia.
Ngebantuin kita sama anak-anak geng warrior sekalian. Aduh, ini kenapa banyak banget miss.
Om Dudung, Raya, Om Bondan.
Aku takut, Mon. Aku takut Abah kenapa-napa.
Abah emang kenapa?
Jadi ternyata Abah tuh minjem motor kamu tuh buat balapan sama Kobar.
Terus tadi Om Bondan lihat ada beberapa anak buah Om Kobar.
Yang datang ke lokasi tempat Abah balapan. Dan tapi Abah tuh datangnya sendiri.
Kamu tahu nggak tempat Abah balapan di mana? Di Jalan Baru Tanjung. Yaudah, yaudah.

Darkness-nya belum selesai, Mon.
Ini nyangkut masalah abahnya Raya. Abahnya Raya dalam bahaya.
Mon, tadi itu lu menang dan masih ada babak selanjutnya.
Cuma sekarang masalah kayak gini. Ini nyangkut masalah nyawa orang.
Lo gimana sih, Mon? Lo gak bisa lah main cabut gitu aja.
Ini udah mau mulai lagi, Mon.
Cuma keadaannya kayak gini sekarang.
Tuh kan, gue bilang juga apa?
Mondi lebih penting ceweknya ketimbang kita.
Percuma kalau kita masuk Wario.
Lu jangan mikir kayak gitu, Van.
Kalau keadaannya nggak kayak gini, gue bakal selesaiin race gue.
Gue bakal menangin buat kalian, cuma ini masalahnya kayak gini.
cuma ini masalahnya kayak gini

ayolah ngertiin gue lah
Gimana pun juga gue harus jalan sekarang.
Ini nyangkut masalah nyawa orang.
Gue gak nyangka, Van. Lu sepicik ini.
Lo mikir gak sih?
Dan asal lo tau ya, kita itu di sini kumpul buat cari temen.
Buat saling bantu, men.
Jadi lo mendingan gak usah egois deh.
Ada yang lebih mentingin bantuan kita di sini.
Dan lu pun juga pernah bilang kan kalau lu itu utang nyawa sama si Boy.
Lo mikir, men. Di mana kualitas persahabatan lo, ha?
Dan lo juga bener.
Gue mau bantuin Abah Raya.
Lu berdua ngapain ngeliatin gue kayak gitu?
Ya jelas gue ikut dong.
Kan kalau ada apa-apa kalian juga yang bantu.
Yaudah, sekarang kita mending jalan.
Tapi ingat, jaga diri kalian.
Gue mau kalau kenapa-napa.
Girls, sorry banget nih gue udah gak tenang.
Gue mau nyusul Abah ke sana.
Kalau lu pergi berarti gue ikut juga ya.
Kan di sana pasti ada Bebe Pianian.
Yaudah, yaudah ya, gue juga ikut. Yuk.
Girls, udah kalian mending diem aja.
Kalian gak usah ikut, soalnya ini bukan masalah kalian.
Ya, tapi kan masalah lo juga masalah kita, Ray.
Iya, lagian juga.
Lo tuh masa mau ke sana sendirian sih?
Kita gak bakal, gak akan pernah ngizinin lo ke sana sendiri.
Karena lo tuh cewek.
Yaudah mendingan gini aja ya, Ray.
Girls, kita mendingan pergi bareng-bareng aja sekalian.
Tapi kan lo udah janji sama papi lo, lo mau pulang.
Gak apa-apa, gue gak mungkin biarin kalian semua pergi sendirian kayak gitu.
Kita kan harus kompak.
Tapi yang penting kalian harus bisa jaga diri kalian sendiri, oke?
Tenang aja, kita sahabat. Jadi kita bakal menjaga satu sama lain. Iya kan?